Saudara, sebelum berangkat ke Tanah Suci, jemaah haji khusus terlebih dahulu mengikuti kegiatan manasik haji.
Jurnalis Kompas TV Yasir Nene Ama pun mengikuti rangkaian kegiatan ini sebelum berangkat ke Tanah Suci.
Rangkaian kegiatan manasik haji jadi bagian yang penting dalam persiapan sebelum berangkat ke Tanah Suci.
Di kegiatan manasik ini, kita akan dibekali ilmu soal rukun haji dan tata cara berhaji, baik teori maupun praktiknya. Ya, salah satu hal
Direktur Utama Patuna Travel, Syamres Viadi menyatakan kegiatan manasik ini penting untuk bekal ilmu saat jemaah haji khusus melaksanakan rangkaian ibadah haji.
3 hari sebelum berangkatan kita inapkan di sebuah hotel, hingga akhirnya di sini 5 materi itu kita padatkan pagi, siang, malam, pagi, siang, malam, akhirnya bisa terlaksana.
Masuk hari ini kita praktek bagaimana melakukan.
Ritual tawaf, ritual sa'i, dan cara melempar jumroh dan segala macam. Itu dengan syarat-syarat dan kondisi daripada pelaksanaan tawaf dan sa'i itu sendiri. Pas di.
Usai mengikuti manasik haji, jemaah haji pun lebih siap untuk melaksanakan ibadah di Tanah Suci.
Alhamdulillah dengan penjelasan Pak Ustadz yang diberikan, ini menjadikan bertambahnya ilmu kita ya untuk menjalankan ibadah haji lebih mantap, juga lebih yakin untuk bisa menjalankan.
Tahun ini jumlah jemaah haji khusus yang diberangkatkan oleh Patuna Travel sebanyak 1.000 orang yang terbagi menjadi beberapa gelombang.